Subsidi pertanian sebesar 52,2 triliun rupiah yang diberikan pemerintah dinilai tidak efektif.
Untuk petani kecil dan juga rawan disalahgunakan.
Center for Indonesia Policy Studies menilai pemerintah perlu merevisi kebijakan di sektor pangan.
Salah satunya terkait anggaran subsidi senilai 52,2 triliun rupiah.
Angka ini dinilai tidak efektif dan rawan disalahgunakan.
Kebijakan yang tidak tepat nantinya dinilai akan berdampak pada permasalahan ketersediaan.
Serta harga pangan.
Di beberapa kasus, subsidi turut berpotensi menciptakan kelebihan produksi.
Yang mengakibatkan kejatuhan harga sehingga merugikan petani sendiri.
Subsidi pertanian dinilai juga lebih banyak dinikmati oleh petani kaya dibanding para petani miskin.
Yang menjadi sasaran utama subsidi.
Dan terkait subsidi pertanian serta efektivitasnya telah terhubung bersama kami melalui sambungan telepon.
Sudah ada pengamat pertanian Bapak Bustanul Arifin di sana.
Pak Bustanul Harus.
Halo, selamat sore Pak.
Saya dengan Hera dari CNN, Pak.
Dan mengenai subsidi pertanian Pak, langsung saja 52,2 triliun rupiah.
Apakah Anda melihat ada kekhawatiran juga terkait dengan distribusi dari nilai subsidi tersebut?
Well, subsidi pasti selalu seperti itu.
Jadi tidak bisa memang pukul rata.
Kita harus melihat case ya atau jenis dari subsidinya.
Ada beberapa subsidi yang diawasi sangat ketat.
Ada subsidi yang agak longgar gitu ya.
Kalau ada kekhawatiran tentang tidak tepat sasaran atau penyalahgunaan.
Saya pikir valid juga kekhawatiran itu.
Itu saya tidak apa-apa, saya apresiasi begitu ya.
Dan mungkin yang perlu kita cermati.
Ada beberapa di pertanian itu, ada mulai dari subsidi pupuk.
Subsidi pangan itu sendiri.
Entah Anda sebut sebagai pertanian.
Tidak, karena itu 20-an triliun, 19 sekian ya.
Kemudian subsidi benih dicabut ya.
Tetapi diintegrasikan dengan hal yang lain.
Kemudian ada yang berhubungan langsung dengan petani.
Misalnya Anda paham petani dapat bantuan.
Bantuan dalam bentuk konteks subsidi.
Bantuan alat, bantuan mesin pertanian, dan seterusnya.
Dan yang mungkin akan menjadi sasaran utama di sini.
karena masih dua puluh delapan
Triliun itu subsidi pupuk ya.
Apakah tepat dipakai, apakah semuanya dinikmati oleh petani yang berhak.
Atau bahkan mungkin apakah petani yang terima itu betul-betul mereka yang butuh gitu kan.
Atau bagaimana tentang buruh tani.
Buruh tani nggak dapat, Mbak. Di sini tidak masuk dalam hitungan.
Karena memang mereka bukan pemilik lahan ya.
Ada beberapa kontroversi, ada beberapa kritik memang.
Membantu ya atau memberdayakan buruh tani yang selama ini menjadi pihak yang tidak mendapat keuntungan dari konteks itu.
Ya oke, di situ saya pikir yang harus dibahas secara detail.
Pertama pembahasan detail antara pemerintah dengan DPR.
Kita paham, kita mohon teman-teman di parlemen, khususnya Komisi 4 yang berhubungan langsung dengan itu.
Untuk mulai bukan hanya mempertanyakan angka dan substansinya.
Tapi kepada mekanisme.
Apakah kalau subsidi pupuk sama dengan yang kemarin?
Subsidi diberikan kepada industri.
Dengan konteks untuk menanggulangi perbedaan harga gas.
Bagaimana, apakah ada sudah mungkin dilakukan subsidi langsung kepada petani gitu.
Kalau subsidi langsung, saya pikir kita bisa senang ya.
Karena mereka memang betul-betul dapat sesuai yang dibutuhkan.
Kan di lapangan itu.
Petani membayar dengan harga yang lebih tinggi dari harga eceran tertinggi yang ditetapkan.
Kan kita udah paham.
Pak Bustanul, Anda pasti sering kali sudah mengetahui bahwa subsidi sudah sering dilakukan oleh rezim-rezim pemerintahan sebelumnya.
Kemudian Anda juga melakukan studi kajian-kajian mana yang terbaik.
Tapi kalau menurut Anda pribadi.
Apa sesungguhnya prioritas ketika pemerintah memutuskan akan tetap melakukan subsidi?
Karena pasti sudah memiliki target tertentu, misalnya harga pangan harus terkendali, harus sejahtera.
Petani, dan tadi Anda sedikit menyinggung tentang buruh.
Seperti apa sesungguhnya prioritas yang harus dilakukan pemerintah ketika bersikukuh untuk memberikan subsidi lagi tahun ini?
Pasti saya berbeda pendapat mungkin dengan kebijakan pemerintah.
Untuk subsidi pupuk itu, saya pernah menganjurkan, sudah membuat analisis, sudah disampaikan secara resmi.
Sudah lewat waktunya.
Beda dengan tahun 80-an, 90-an.
Pada waktu itu petani belum banyak mengenal pupuk.
Jadi targetnya adalah agar produktivitas bisa naik dan sambil menganjurkan kepada petani untuk pakai pupuk. Beda ya.
Nah, hari ini siapa yang tidak kenal pupuk? Petani sudah mengenal pupuk.
Atau dalam bahasa teori itu pada waktu itu tujuannya untuk mengatasi input constraint.
Itu bahasa teorinya ya.
Mereka yang tidak punya akses terhadap pupuk, kemudian diberi bantuan dan.
Sambil disuruh, oke, kalau ingin meningkatkan produksi produktivitas, pakailah pupuk kan.
Nah, sekarang kan sudah lewat, petani sudah pasti pupuk.
Bahkan di beberapa tempat, ini observasi saya langsung, ada terjadi overuse, excessive use.
Jadi petani itu gemes kalau harus pengurangan pupuk ditambah dia.
Bukan lebih dari yang dianjurkan 200 kg itu, bahkan bisa 300 kg.
Karena gemas kan, saya ingin hasil tinggi itu.
Ternyata kita paham tidak efektif dan seterusnya.
Karena yang dipentingkan untuk pupuk ini kan sensitif terhadap dosis.
Pakai obat loh Pak, pupuk itu kayak obat.
Kalau kelebihan malah bisa jadi racun dong, dan seterusnya ya.
Jadi saya menganjurkan betul-betul peningkatan efektivitas.
Oke, sasaran kita bisa berdebat ya.
Pemerintah memang menekankan pada.
Ketepatan sasaran ya.
Kita sebut terhadap apa?
Mereka yang betul-betul berhak.
Anda sebutkan tadi, jangan peran yang besar.
Tapi petani di bawah 2 hektar misalnya.
Setuju saya, yang itu setuju.
Tapi kan sekarang penggunaan pupuk itu sendiri tidak terlalu besar terhadap sistem produksi.
Anda boleh buka.
Kontribusinya tidak terlalu signifikan begitu menurut Anda?
Terhadap total cost ya.
Dari total cost taruhlah untuk memproduksi berapa sekarang 4.600 ya.
Yang paling besar dari biaya kita itu tenaga kerja.
Baik, Pak Bustanul, saya mohon maaf, saya sedikit jeda.
Jadi intinya Anda tidak sependapat kalau dalam bentuk pupuk, tapi pupuk.
Tapi Anda lebih ke prioritas tenaga kerja begitu?
Iya, tapi gimana caranya mereka petani dapat lebih efisien dalam menggunakan tenaga kerja.
Makin sulit loh cari tenaga kerja di pedesaan.
Kalau masyarakat pedesaan itu sekarang lebih senang banyak jadi tim sukses, bukan jadi petani.
Kan. Jadi di situ dalam konteks ini mohon sekali lagi efektivitasnya dikaji kembali.
Dikawal, kita kawal secara sama-sama, mungkin begitu ya.
Baik, terima kasih Pak Bustanul Arifin, pengamat pertanian telah bersama kami di CNN Indonesia Business sore hari ini.